Pasca jebolnya titik penyekatan pemudik di Kedung Waringin, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, petugas menambah ratusan personel jaga.
Lantas bagaimana situasinya hari ini yang diprediksi menjadi puncak arus mudik?
Clarissa Aradia memiliki laporannya untuk Anda.
Situasi arus lalu lintas di kawasan Kedungwaringin, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat sejak pagi hingga siang hari ini masih terpantau kondusif.
Ramai lancar dan tidak ada penumpukan ataupun juga antrian kendaraan yang berarti.
Bisa dilihat bahwa pihak dari petugas masih terus-menerus melakukan penjagaan di titik ini selama 24 jam.
Adapun pemeriksaan yang dilakukan antara lain adalah memastikan tujuan mereka akan ke mana.
Kemudian dipastikan sekali lagi melalui KTP mereka.
Apabila benar mereka masih tergolong merupakan warga sekitar ataupun warga lokal.
Maka mereka diperbolehkan untuk melanjutkan perjalanan.
Kemudian apabila ada indikasi bahwa warga
Ataupun masyarakat ini akan melakukan perjalanan jarak jauh atau berpindah lokasi aglomerasi yang berdekatan dengan kawasan Bekasi ini.
Maka akan dicek terkait dengan surat izin keluar masuk, surat dinas.
Kemudian juga dari surat keterangan bahwa mereka negatif COVID-19 melalui PCR ataupun juga swab antigen mereka.
Kemudian apabila kita belajar dari hari Minggu, pada Minggu malam diketahui bahwa pihak dari penjagaan ini sempat meloloskan.
Lebih dari 1.000 kendaraan yang melintas karena adanya kepadatan antrian kendaraan lebih dari 5 km dan meloloskan mereka.
Maka pihak dari petugas menyatakan sudah menambahkan personil sebanyak 150 orang untuk bisa membantu pengetatan dan juga pengamanan di titik penyekatan ini.
Walaupun ada indikasi pemudik yang lolos di titik penyekatan Kedung Waringin ini.
Maka mereka akan dilakukan pengecekan kembali pada pos-pos berikutnya.
Dan yang terdekat adalah 500 meter dari Kedung Waringin adalah pos penyekatan di Tanjung Pura, Karawang.
Hal ini juga mengingat bahwasanya kawasan Kedungwaringin ini berdekatan ataupun juga berbatasan langsung dengan kawasan Karawang, Purwakarta, dan juga Subang.